Perkembangan teknologi modern semakin cepat.
Industri teknologi informasi atau TI pun bergerak dinamis dan semakin menjanjikan.
Inilah alasan mengapa banyak pencari kerja tertarik bekerja di perusahaan teknologi informasi.
Dan sebuah platform komunitas online merilis riset perusahaan teknologi informasi.
Dengan proses wawancara rekrutmen tersulit di Indonesia.
Wawancara kerja paling sulit, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Ini menarik mungkin menjadi peta bagi Anda atau yang ingin mencari kerja.
Ataupun Anda yang memiliki anak atau kerabat yang ingin mencari kerja.
Dan tertarik di bidang teknologi informasi.
Ini adalah data yang dilakukan oleh Job Planet.
Jobplanet merupakan sebuah platform online untuk mencari kerja.
Dan sampel dari perusahaan yang dia ambil untuk survei adalah
Perusahaan teknologi informasi yang ada di Indonesia.
Mulai dari startup hingga yang sudah established.
Kemudian respondennya adalah 3.500 orang.
Dan riset ataupun survei ini dilakukan sejak Agustus 2015.
Dan baru selesai pada awal tahun 2016 ini.
Siapa sajakah hasilnya?
Ini adalah berdasarkan peringkat.
Untuk kesulitan wawancara kerja.
Paling sulit ternyata jatuh kepada perusahaan teknologi informasi adalah.
Perusahaan yang membesarkan dan membuat Bill Gates berada pada posisi pertama.
Sebagai orang paling kaya di dunia ini.
Ternyata memiliki tingkat kesulitan paling tinggi dengan 3,31 skornya.
Dan kita lihat.
Skor selanjutnya adalah di sell stock.
Sales talk ini memang merupakan.
Sebuah bila Anda masuk ke Instagram atau beberapa media sosial lain.
Biasanya dia akan masuk secara otomatis untuk menawarkan.
Dia punya produk sales stock apa.
Itu untuk memarketingkan produk-produk juga.
Dan kita lihat.
Untuk tingkat kesulitannya 3,31 juga skornya.
Jadi ada skala 1 sampai 5.
Kemudian kita lihat.
Untuk tingkat kepuasan.
Tapi yang menarik untuk tingkat kepuasan.
Kalau untuk kesulitan.
Biasanya akan mempertanyakan.
Baik itu wawancara dalam bahasa Inggris.
Ataupun juga pengalaman kerja.
Ataupun mencoba memberikan sebuah.
ataupun mencoba memberikan sebuah simulasi
Ataupun solusi dari sebuah studi kasus.
Ataupun kasus singkat yang mereka utarakan kepada calon pelamar.
Ataupun juga calon pekerja mereka.
Namun di bidang kepuasan.
Ketika kita sudah.
Ketika saya mendapatkan wawancara yang sulit.
Saya pasti mengharapkan sesuatu kepuasan yang lebih baik.
Misalnya gaji yang tinggi.
Itu orientasi orang bekerja.
Masa ada orang mau bekerja untuk sosial?
Tidak ada kan?
Kemudian selanjutnya kita lihat.
Selain itu adalah ruang bekerja.
Ataupun lingkungan bekerja.
Kita tahu bahwa sebenarnya perusahaan-perusahaan teknologi.
Sangat memanjakan pekerjanya dengan lingkungan yang sangat enak.
Mereka menciptakan beberapa permainan.
Ataupun sebuah lingkungan kerja seperti rumah mereka sendiri.
Supaya mereka betah.
Jadi mereka tidak merasa seperti di kantoran.
Yang isinya hanya kotak-kotak dinding-dinding bersekat.
Sangat membosankan ya.
Lalu kita lihat tingkat kepuasan untuk Microsoft sendiri.
Bila dibandingkan dengan sales stock.
Ternyata lebih banyak yang mengaku puas kerja di sales stock.
Karena mereka memiliki indeks 4,5.
Kemudian untuk kepuasan di Google, Microsoft sendiri hanya tiga.
Artinya jauh lebih puas bila masuk kerja di sales stock.
Meskipun tingkat kesulitan untuk masuk ke perusahaan ini.
Sama tingkat kesulitannya.
Namun ternyata lebih puas kerja di perusahaan sales stock.
Karena ternyata di Microsoft.
Mereka mengaku kepuasannya yang ada di Indonesia ya.
Yang ada di Indonesia itu hanya tiga.
Ini artinya apa?
Artinya bisa saja mungkin Microsoft harus mengevaluasi sendiri.
Jangan hanya sulit saja dong rekrutmennya.
Tapi diciptakan sebuah kepuasan untuk pekerja.
Perusahaan kan tugasnya seperti itu.
Dan kemudian untuk pekerja juga tugasnya memberikan produktivitas yang maksimal.
Jadi ada sebuah giving dan kemudian sharing and giving yang baik antara perusahaan dan juga pekerja.
Selanjutnya kita lihat ke slide selanjutnya adalah Datacom.
Datacom juga memiliki tingkat yang sama.
Jadi ada tiga tertinggi tadi, Microsoft, Salesforce, dan kemudian Datacom.
Dengan tingkat kesulitan 3,5.
Tapi ternyata dia memiliki tingkat kepuasan yang juga lebih baik dibandingkan Microsoft.
Dan selanjutnya untuk kesulitan dari Google.
Ini perusahaan yang juga seharusnya menjadi salah satu favorit ya.
Kita lihat ternyata tidak terlalu sulit loh untuk Anda masuk ke Google.
karena tingkat kesulitannya hanya tiga dua puluh tujuh
Jadi ketika Anda memilih ada Microsoft, ada Google.
Kalau bagi Anda yang bisa mengukur kapasitas.
Karena tingkat kesulitannya lebih rendah dibandingkan Microsoft.
Dan kabar bahagianya ternyata banyak yang

Bandingkan tadi 3,9 tingkat kepuasan kalau bekerja di Microsoft.
Dan ini artinya menjadi salah satu peta juga.
Anda ingin berkarir di teknologi informasi, perusahaan mana yang akan Anda bidik?
Baik mulai dari proses rekrutmen ataupun masuk.
Hingga kepuasan yang bisa Anda peroleh ketika Anda bekerja di sana.
Dari Data.com dan Google, saya ke selanjutnya adalah blibli.com.
Dengan tingkat kesulitan yang tidak begitu sulit, 3,2.
Kemudian diikuti oleh Epson.
Dan tingkat kepuasan ternyata ini paling tinggi ada di blibli.com ya.
Sejauh ini dari beberapa yang sudah saya presentasikan.
Indeks kepuasan pekerjanya di sana.
Sementara Epson jauh sekali 3,5.
Ketinggalan jauh sekali dibandingkan dengan Blibli.
Blibli adalah sebuah situs untuk membeli tiket-tiket bila Anda ingin berlibur.
Atau Anda ingin mengunjungi sebuah tujuan atau destinasi tertentu.
Baik untuk pekerjaan Anda.
Anda bisa membeli di blibli.com.
Sementara Epson sendiri untuk printer.
Jadi mungkin lebih apa ya, lebih meluas wawasan tentang.
Titik-titik destinasi pariwisata mungkin membuat para pekerja mungkin lebih puas.
Asumsi saya sih begitu.
Kita lihat selanjutnya adalah.
Ini merupakan salah satu perusahaan teknologi informasi dengan tingkat kesulitan 3,9.
Sementara tingkat kepuasannya relatif rendah ya.
Tapi ini lebih sebanding lah dibandingkan tadi ya Microsoft.
Jadi tingkat kesulitan masuk 3,10.
Kemudian kepuasan untuk mattress sendiri 3,6.
Jauh lebih tinggi dibandingkan packet system.
Selanjutnya adalah Ericsson.
Erikson memiliki tingkat kesulitan 3,5.
Bila Anda berniat bekerja di sana.
Dan kemudian tingkat kepuasannya juga ya boleh lah ya.
Lumayan lah.
Ini salah satu perusahaan harusnya punya Indonesia.
Tapi mayoritas pemilik sahamnya kini sudah asing ya.
Salah satu perusahaan andalan harusnya.
Karena bergerak sektor teknologi informasi.
Anda mungkin saat ini sudah bekerja juga di Telkomsel.
Mungkin Anda bisa merefresh bagaimana Anda bisa masuk di Telkomsel.
Dan Anda apakah setuju dengan indeks ini?
3,03 tidak terlalu sulit.
Tidak juga terlalu muda.
Tapi kepuasannya ternyata.
Jadi banyak mengaku puas bekerja di Telkomsel.
Di dalam negeri.
Dan kita lihat Ericsson sendiri kepuasannya hanya 3,5.
Ini membuktikan bagaimana wawancara kerja paling sulit tidak selamanya menjanjikan kepuasan maksimal untuk pekerjanya.
Dengan presentasi tadi.
Dengan 10 perusahaan teknologi informasi.
Dengan masing-masing tingkat kepuasan dan tingkat kesulitan.
Mungkin Anda bisa memutuskan.
Anda tertarik ingin berkarir di perusahaan yang mana?